Kamu kok bisa ada di sini?
Kamu tahu aku dari mana?
Jangan panggil saya Aldebaran Alfahri.
Kalau saya nggak bisa melacak di mana posisi istri saya.
Kamu habis dari psikiater?
Kamu kena serangan panik lagi.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya tahu ini ada campur tangan Bapak.
Pasti Bapak yang menyuruh Adam untuk datang ke kantor polisi.
Meralat keterangan saya dan membebaskan saya.
Dan bahkan Bapak juga membayar penyewa fiktif itu ya, Pak?
Jadi alibi saya berhasil.
100% Pak.
Dan bukti untuk saya semakin.
Bertambah karena ada Kiki datang dan membantu saya, Pak.
Karena dari saksi Adam, penyewa fiktif dan Kiki.
Akhirnya saya dibebaskan.
Saya tidak pernah menyuruh Kiki untuk datang.
Mas Al yang membantu Randy bebas.
Jadi sebenarnya Randy memang bersalah.
Randy beneran menyerang Mas Nino.
Kenapa Mas Al yang menyuruh Randy melakukan ini semuanya?
Kamu kenapa bohongin aku, Mas?
Kau minta aku agar aku percaya sama kamu.
Ada apa lagi sih, Mas?
Bu Andin kenapa ya?
Serang dong, serang, maju, maju, maju, maju.
Kalah lagi, kalah lagi.
Kagak menang-menang.
Bete gue jadinya.
Siapa tahu ada berita yang viral.
Michi lama banget sih make upnya.
Ini dia make up.
Aduh, ini kenapa aku lebay kayak gini sih?
Padahal kan cuma diajak jalan sama Angga.
Tapi kenapa aku kayak gini?
Lu make up lama banget sih.
Mau pergi sama gue tunggu dari tadi.
Lu make up, tidur apa?
Tunggu bentar ya.
Pakai apa lagi ya?
Langit dan bumi bersaksi.
Senang banget, Mas, akhirnya Mas Randy bisa bebas.
Mas Randy.
Mau nggak?
Kiki tuh semalam nggak bisa tidur tahu.
Kamu udah bantu saya.
Yaudah kalau gitu.
Sekarang saya pesenin kamu taksi ya.
Buat kamu pulang.
Saya juga mau langsung ke kantor.
iya mas terserah mas randi
Kenapa yang gigi cekakak cekikik begitu?
Ngengesan gitu sih? Seneng ya?
Kiki nggak akan keramas selama satu bulan.
Serem kalajengking.
kikik gak peduli mbak mir
Lu kagak keramas.
Kiki nggak peduli, Mbak Mir.
Yang jelas. Ini tuh.

Tangannya.
Mas Randy tuh kayak.
Masih berasa gitu di kepala Kiki.

Pegang kepala Kiki.
Sampai sekarang aja tuh rasanya.
Itulah alasannya Kiki nggak mau keramas selama 1 bulan.
Emang dasar jorok banget ini ya bocah ya.
Bahagia. Yang penting kan.
Gue ngeri lo lama-lama stres.
Ibu.
Aku aneh ya?
Aku salah kostum atau...
Makeup aku ketebelan?
Atau rambut aku yang nggak cocok?
Lo cantik banget.
Lebay deh kamu.
Ya gue nggak lebay.
Dan nggak percuma sih.
Walaupun gue udah lumutan nungguin.
Tapi hasilnya seperti ini.
Tau gak sih kayak.
Lu perempuan tercantik yang pernah gue lihat.
Kok nggak kelihatan?
Tangan lo berat, kasihan.
Sini gue bantuin.
Bu Elsa belum makan.
Obatnya juga belum diminum.
Kalau begini terus.
Kondisi ibu akan makin lemah.
Bu Elsa gak mau makan dan juga gak minum obat.
Kalau ibu nggak mau makan dan nggak mau minum obat.
Kondisi ibu akan semakin drop.
Gimana ibu mau sembuh?
Kalau saya.
Sembuh.
Saya balik lagi dong ke sel.
Ya kan, Dok?
Lebih baik saya kayak gini aja.
Saya nggak kuat.
Gak sanggup kok harus masuk lagi ke sel.
Saya nggak bisa jauh-jauh dari suami saya.
Jangan begitu.
jangan begitu bu
Kenapa bisa seperti ini?
Kenapa sampai begini keadaannya Elsa?
Tolong ambilkan tabung oksigen sekarang ya. Baik, Dok.
Gimana sih, di mana ini?
Bu, tenang dulu ya. Silakan duduk dulu ya.
Ibu mau nyari siapa? Aduh, Papa.
Anak saya ditahan di sini.
Saya mau jenguk.
Tolong bantu, Pak.
Nama anak Ibu siapa?
Nama anak saya itu Abdullah Randy.
Semalam dia ditahan di sini, Pak.
Tuh saya sampai bawakan ayam penyet.
Kesukaannya dia, Pak.
Saya mau ketemu dia.
Oh, saudara Abdullah Randy.
Ya betul itu anak saya, Pak.
Saudara Randy sudah bebas, Bu.
Dia sudah pergi dari sini.
Sekitar 1 jam yang lalu.
Alhamdulillah ya Gusti.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya, Pak.
Terima kasih, Pak. Ya. Ya, Pak.
Kamu itu masuk kantor polisi.
Terus sekarang keluar dari kantor polisi pun.
Jadi gimana, Pak?
Untuk rencana tes DNA nya.
Plan B saya adalah.
Kamu di mana? Duh, kamu itu ya, kok kamu nggak bilang sih kalau kamu itu udah keluar dari penjara? Mama tuh udah di sini. Mama bawa ke
Hah? Mama di sini? Di Jakarta, Ma? Iya, Mama ini sekarang ada di kantor.
Khawatir. Mama gak khawatir sama kamu. Mama di kantor polisi. Kok mama bisa tahu? Iya, Mama tahu karena kemarin itu.
Mama telepon Mbak Kim. Mbak Kim yang ngasih tahu kalau kamu tuh ada di sini. Sekarang kamu di mana? Hah?
Mama mau ketemu sama kamu. Aku di kantor, Mah. Mama langsung ke apartemen aja. Kita ketemu di sana ya. Kamu.
Baru keluar dari penjara. Kok langsung ke kantor sih? Hah? Emang kamu tuh nggak bisa apa rehat sebentar?
Dari kantormu itu. Iya, Ma, aku ada urusan sedikit. Ya udah, Mama tunggu aja dulu di apartemen ya.
Wis, Mama tunggu ya. Maaf, Pak. Randy ini apa sih yang dipikirin soal kantornya terus?
Kamu pernah bilang ke saya kalau kamu dihukum sebagai pelaku pembunuhan Roy itu adalah sebuah.
Kesalahan karena kamu tidak membunuh Roy. Dan kamu minta saya percaya. Saya percaya. Dan sekarang saya
Kalau Randy ditangkap polisi itu adalah sebuah kesalahan. Dia tidak menyerang Nino.
Saya hanya meminta waktu untuk memastikan, untuk membuktikan kalau semua ini hanya kesalahan.
Betul, Pak. Karena dari saksi Adam, penyewa fiktif dan Kiki, akhirnya saya dibebaskan.
Saya tidak pernah menyuruh Kiki untuk datang.
Kenapa, Mas? Kenapa apa yang kamu bilang berlawanan dengan kenyataan?
Kenapa kamu bohong sama aku? Padahal aku ingin percaya sama kamu, Mas. Tapi kamu hancurkan semuanya.
Kenapa nafasku jadi sesak begini? Apa aku kena serangan cemas?
Kepala aku pusing. Ya Allah, aku nggak bisa bernafas ini.
Pak, tolong Pak, minggir sebentar ya. Berhenti, tolong. Baik, Bu. Bu. Bu.
Sendiri. Ibu yakin, Bu? Ya sudah kalau begitu. Ibu hati.
Saya ke sini karena saya ingin mencabut.
Tuntutan laporan yang dilakukan oleh saudara Randy.
Atas nama saya sebagai korban penusukan di Jalan Purnama.
Saya memutuskan untuk menyelesaikan persoalan ini secara kekeluargaan, Pak.
Apa Anda yakin dengan keputusan ini?
Saya sangat yakin sekali.
Kalau begitu kami akan segera memproses pencabutan tuntutan.
Atas laporan tersebut dalam 1 kali 24 jam.
Terima kasih, Pak.
Satu lagi, saya juga ingin mencabut laporan saya terhadap saudara Randy.
Yang sudah melakukan penyerangan terhadap saya di Stamford Coffee Cafe.
Supaya saudara Randy bisa dibebaskan, Pak.
Kalau soal kasus itu.
Saudara Randy memang sudah dibebaskan, Pak.
Karena bukti-bukti yang bermunculan.
Saudara Randy tidak terlibat dalam kejadian itu.
Jadi memang benar.
Randy gak ada hubungannya dengan penyerangan itu.
Terima kasih banyak, Pak.
Baik, silakan Pak.
Aku sudah membebaskan Elsa.
Seperti harapan Papa Surya dan juga Mama Sarah.
Aku masih belum tahu juga.
Keputusan apa yang akan aku ambil?
Buat pernikahan aku dengan Elsa.
Makasih, Pak, ya.
Maaf, Pak.
Tadi pembicaraan jadi kepotong.
Oh ya, untuk plan B nya gimana, Pak?
Selamat sore, Pak Al.
Saya mau kasihin jadwal meeting untuk Bapak besok.
Tadi saya papasan sama Bu Andin di lift.
Bu Andin kayaknya lagi ada masalah ya, Pak?
Soalnya tadi saya lihat jalannya buru-buru.
Terus sambil nangis gitu.
Kamu ketemu Andin di lift?
Sekitar setengah jam yang lalu.
waktu itu pas saya berbicara pak
Datang ke sini, Pak.
Tadi jelas-jelas gue udah ngantar Andin ke lift.
Kenapa Andin bisa ketemu Feli di lift?
Apa Andin dengar percakapan gue sama Randy ya?

Jangan-jangan Bu Andin.
Percakapan saya dan Pak Al.
Kalau Andin denger pembicaraan gue sama Randy.
Pasti marah banget sama gue.
Andin pasti kecewa sama gue.
Dia pasti susah percaya lagi sama gue.

ya ampun pak
Kenapa bodoh banget sih Elsa?

Lokasi Andin gak bisa dilacak.
Cek lagi.
Handphonenya pasti dimatiin.
saya kan punya ke bos

gopi semua kapal
Ini sudah sampai rumah?
Mbak Andinnya belum pulang, Mas.
Ibu, ini Mas Al barusan telepon nanyain Mbak Andin udah pulang apa belum?
Emang Andin ke mana? Al nanyain Andin. Ke mana dia?
Kiki juga kurang tahu, Bu.
Tapi tadi katanya Mbak Mirna, Mbak Andin habis nganterin Reina terus pergi lagi.
Kalau Al sampai nanyain Andin, pasti ada masalah.
Apa ini ada hubungannya sama Randy yang ditahan?
Tapi Mas Randy udah bebas kok, Bu.
You sure? Randy udah bebas? Kok bisa?
Iya, Bu, tadi Kiki ikut ngebebasin Mas Randy juga tadi siang.
Oh, kamu ikut ngebebasin Randy? Kok bisa? Gimana ceritanya?
Jadi gini, Bu, Kiki itu tadi bilangnya kalau pas di hari kejadian tersebut.
Mas Randy itu lagi sama Kiki di taman.
Iya, jadinya di saat penyerangan itu bukan Mas Randy yang ngelakuin, Bu.
Masalahnya apa sekarang?
Ya Tuhan, jangan sampai Andin.
Selamat sore, Pak.
Ini saya di jalan mau pulang, Pak.
Tadi kamu udah ngantar Andin pulang?
Oh, maaf, Pak.
Tadi Bu Andin minta diturunin di jalan, Pak.
Tapi kelihatannya Bu Andin kayak sesak napas begitu, Pak.
Terus kenapa kamu turunin dia di jalan?
Sekali lagi, maaf, Pak.
Tadi Bu Andin benar-benar menyuruh saya pergi, Pak.
Dan saya pun gak berani membantah, Pak.
Ada baiknya aku kabarin Papa Surya dan juga Mama Sarah.
Laporan yang sudah aku cabut terhadap Elsa.
Bisa buat mereka lebih tenang dan gak kepikiran.
Aku nelfon cuma buat ngabarin ke papa.
Kalau aku habis dari kantor polisi, Pak.
Aku sudah mencabut laporan tuntutan terhadap Elsa.
Pihak kepolisian bilang kalau laporannya akan diproses.
setelah itu elsa akan dibebaskan pak
Elsa.
Bebaskan, Pak.
aku sudah bisa pak
Terima kasih ya, Nok.
Terima kasih kamu sudah mempertimbangkan.
Dan memutuskan untuk melakukan hal ini, No.
Papa terima kasih sekali.
Papa gak usah terima kasih.
Aku harap ini yang terbaik buat Elsa.
Oh ya Pak, tolong.
Sampaikan juga ke mama ya.
Ya, nanti papa sampein ya.
Ya sudah kalau gitu, Pak.
Sampai ketemu, Pak. Assalamualaikum.
Sudah Nino cabut, Ma.
Aku.
terima kasih pak
selamat tinggal anak anak
selamat tinggal anak anak
selamat tinggal anak anak
selamat tinggal anak anak
Alhamdulillah ya Allah.
Ini jadi pembelajaran yang bagus buat Elsa.
Dan ke depannya.
Elsa nggak akan melakukan hal seperti ini lagi ya, Ma.
Kamu tolong ingetin Elsa juga ya.
Syukurlah Elsa bisa dibebaskan.
Dan itu berarti urusan dengan Mateo pun selesai.
Aku bisa sedikit lega sekarang.
Terima kasih Bu Andin, obatnya bisa langsung ditebus di apotek kami ya.
Saya permisi dulu.
Mama, aku mau bicara di handphone sama papa. Kok mama nggak telepon lagi sih?
Terus sekarang Mama di mana?
Mau bantuin aku bikin PR. Mama pulang kan?
Ya Allah, kenapa aku lupa ya? Kenapa aku gak kepikiran?
Bahwa di rumah ada Rena yang membutuhkan aku.
Aku gak mau jadi ibu yang egois. Aku udah berjanji soal itu.
Jangan sampai nanti Rena jadi korban lagi.
Iya sayang. Sebentar lagi mau pulang ya. Maaf ya kalau mama lama.
Sampai ketemu di rumah.
Cantik ya.
Sekarang aku tebus obat dulu, terus segera pulang.
Saudari Elsa Anindita?
Saya mau memberitahu Anda.
Laporan atas Anda sudah dicabut.
Dan Anda bisa dibebaskan besok.
Apa saya bebas?
Saya bebas besok.
Dan Anda boleh pulang besok.
Tapi sebaiknya Ibu Elsa keluar dari kantor polisi setelah kondisi Ibu membaik dan jauh lebih sehat.
Karena kondisi ibu sekarang masih lemah.
Iya, Bu. Terima kasih ya.
Sama-sama, Bu. Saya permisi.
Laporannya udah dicabut. Berarti Nino udah maafin gue.
Akhirnya gue bebas.
Gue berarti gak berurusan lagi sama Mateo.
Ada apa ya, Bu?
Apa ada yang sakit, Bu Elsa?
Saya cuma pengen makan, saya lapar banget.
Sekalian nanti bawain vitamin sama obat-obatan yang saya perluin ya.
Oh, baik kalau begitu, Bu Elsa.
Sus, tolong ambilkan makanan dan obat-obatan yang udah diresepkan untuk Bu Elsa.
Sekarang kondisi Bu Elsa sudah mendingan?
Iya, udah aku udah mendingan.
Nanti makanannya dihabiskan ya, Bu, ya.
Biar ibu lekas membaik.
Iya, makasih ya, Dok.
Ini makanannya ya Bu dihabiskan. Setelah itu minum obat dan vitaminnya.
Makasih banyak.

Harus sembuh. Gue harus cepat sehat dan keluar dari sini.
Biar gue ketemu sama Nino, bisa kumpul lagi sama Nino.
Ya Maha Pengasih.
Lagi Maha Penyayang.
Terima kasih ya Allah, terima kasih.
Sudah memaafkan Elsa.
Aku.
Aku.
Sehingga Elsa bisa bebas dari tahanan ya Allah.
Berikanlah kesabaran ya Allah.
Berikanlah kesehatan ya Allah.
Untuk anak-anak kami ya Allah.
amin ya rabbul'allah
amin ya rabbul'allah
Alhamdulillah ya.
saya akan mengambil pesan
Aku.
Bu dokter mau pesan apa?
Eh.
Saya mau pesan ini deh.
Fettuccine Alfredo satu. Terus minumnya ice lemon tea.
Kalau begitu begini Mbak, fettuccine alfredonya satu tadi, saya ulang lagi biar nggak salah ya. Terus chicken rosemary stick satu.
Kalau gitu dua.
Oh, boleh. Ya, ada tambahan lagi?
Itu aja dulu sementara.
Ditunggu orderannya ya. Enggak.
Toilet bentar ya.
Mudah-mudahan hari ini jadi momen yang tepat antara gue sama Michi.
Gue bakal ngomong sama lu semuanya.
Gue pengen lebih sekedar daripada teman.
Gue pengen serius sama lu, Michi.
Lagian sekarang apaan sih?
ATM.
Teman tapi mesra.
Udah gak zaman.
Sekarang tuh udah zamannya MTM.
Menikah tetap mesra.
Jadi udah menikah rasanya kayak pacaran.
Bakal bikin lo jadi perempuan yang paling bahagia.
Gue bakal berusaha.

saya kekunci di dalam toilet
Kamu kok bisa ada di sini?
Kamu tahu aku dari mana?
Jangan panggil saya Aldebaran Alfahri.
Kalau saya nggak bisa melacak di mana posisi.
Kamu habis dari psikiater?
Kamu kena serangan panik lagi.
Karena suamiku sendiri soalnya.
Dia udah berjanji untuk mengatakan sejujur-jujurnya.
Tapi ternyata dia bohongin aku lagi.
Kalau kamu pergi sendirian lagi, please jangan matiin handphone kamu ya.
Saya cemas dari tadi nyariin kamu.
Din, saya tahu saya salah.
Saya akan jelasin semuanya.
Jangan kabur-kaburan lagi, saya cemas.
Kata siapa aku mau kabur?
Siapa yang bilang aku mau kabur?
Ya terus kenapa handphone kamu matiin?
Loh, kan aku lagi konsultasi.
Emang sengaja aku handphone matiin.
Tapi sekarang udah aktif kok.
Dan aku mau pulang.
Ya udah bagus.
Enggak, aku gak mau bareng sama kamu, Mas.
Karena aku gak mau semobil sama suami yang sudah membohongi istrinya.
ini alamnya apa
Ojek, Mas. Ini helmnya, Mas. Pondok Pelita ya, Jalan Alamanda nomor 5.

Saya memang masih harus menutupi beberapa hal dari kamu.
kek milik kita bertanya

Saya kekunci di dalam.
Aduh, kekunci sih.
Tolong, ada orang di luar.
Ada suara orang.
Mas, tolong bukain pintunya, Mas, saya kekunci di dalam.
Pintunya nggak bisa dibuka.
Iya, ini nggak bisa dibuka, saya juga nggak tahu kenapa.
Ya mbak, saya bantu coba tolong dari luar ya.
Pesanannya sudah semuanya, Mas?
Terima kasih ya.
Makasih, silakan.
Kayaknya ada yang kurang deh.
Biar lebih cantik.
Kayak di film-film romantis gitu kan.
Michi lama banget ya ke toiletnya.
Gue ngerasa kayaknya ada yang aneh deh.
Pas di rumah dia juga tuh.